Kamila. Do, sekali lagi gue tekanin sama lo. Gue sama Kamila gak ada hubungan apa-apa. Dia cintanya sama lo. Buktinya, dia tetap pacaran sama lo kan? Setelah jelas-jelas Tante Farah melarang dia buat pacaran sama lo. Dan setelah yang semua lo lakuin ke dia, dia tetap baik sama lo. Apa itu kurang cukup jadi bukti? Ah, gue pusing tau.
kamu mau bilang kalau kamilah cari edo itu karena edo yang mengamil dia

Sini? Ya, masih urusannya Fadil, Mbak. Masalah Fadil? Memangnya Fadil belum pulang ke

Mbak. Buktinya kan udah jelas. Kalau memang itu anaknya Fadil, nggak mungkin kan Kamila minta pertanggungjawabannya Edo. Lagi pula Fadil itu seorang dokter, Mbak. Dia itu pria yang baik. Dan saya yakin anak saya tidak mungkin.
detakin fadil juga iya kan mbak
Pendapat seperti itu.
Gak mungkinlah Edo yang menghamili dia.
Anak saya itu anak baik-baik.
Keluar rumah juga nggak pernah.
Dan menurut saya,
Edo itu anak yang penurut.
Jadi dia nggak mungkin melakukan.
Perbuatan yang konyol seperti itu.
Apalagi Fadil, Mbak.
Fadil itu seorang dokter yang sibuk.
Dengan praktek setiap harinya.
Jadi dia nggak mungkin punya waktu.
Untuk berduaan dengan perempuan.
Nggak seperti mahasiswa yang bisa.
Walaupun Edo itu masih kuliah.
Tapi dia bukan laki-laki.
Yang suka berkeliaran.
Edo itu mahasiswa tingkat akhir.
Mana ada waktu dia berdua-duaan.
Apalagi seperti mahasiswa-mahasiswa lain.
Yang seperti kamu bilang tadi.
Ya baguslah, Mbak.
Kalau Edo itu memang berbeda.
Anak yang dikandung Kamila itu.
Bukan anaknya Fadil.
Itu pasti bukan anaknya Edo.
sus saya ketikkan
Kamila lagi ya sebentar.
Dan sama seperti kemarin.
Kalau misalnya ada orang yang mau ketemu sama Kamila.
Oh ya dok.
Kemarin sempat ada seorang ibu.
Yang ingin bertemu dengan Mbak Kamila, dok.
Iya, ibu itu maksa banget.
Pengen ketemu sama Mbak Kamila.
Tapi sesuai dengan pesan dokter,
Saya melarang ibu itu untuk bertemu dengan Mbak Kamila.
Mau ketemu sama Kamila.
Ke ruangan Mawar.
Akan kami lakukan sekarang juga.
Oh, dan satu lagi, Sus.
Kalau sampai ada yang nanya tentang Kamilah,
Bilang aja kalau Kamila udah nggak dirawat lagi di rumah sakit ini.
Baik, akan kami urus.
Ada lagi, Pak?
Enggak, itu aja.
Tolong dikerjain sekarang ya, Sus.
Ya, baiklah.
Saya permisi dulu ya, Pak.
Kok Mila nggak ada?
Coba saya tanya suster.
Jadi Kamila di ruangan apa, Sus?
Memang Nyonya Kamila pernah dirawat di sini.
Tapi sekarang sudah tidak lagi.
Nyonya Kamila sudah keluar dari rumah sakit.
Maksud suster, Kamila ada di sini?
Sekarang Kamilanya di mana, Sus?
Kalau itu kami tidak tahu, Bu.
Suster benar-benar nggak tahu atau suster salah lihat?
Nyonya Kamila yang Ibu maksud memang sudah tidak di sini lagi.
Kamu.

Mama sudah bawain makanan.
Kesukaan kamu.

Mila.
Pengen sekali ketemu sama kamu.
Mama sudah kangen sekali sama kamu.
Kamila udah banyak kehilangan, Dok.
Masa depannya, pekerjaannya.
Bahkan sampai Tante Farah, mamanya Kamila.
Mengusir Kamila dari rumah.
Masa lu ngebiarin Kamila ngelewati semua ini sendirian sih, Dok?
Setelah apa yang kamu lakuin sama aku.
Gak segampang itu kamu ngebuang aku, Do.
Kamu nggak tahu kan apa yang terjadi sama aku sekarang?
Jadi gue tegesin lagi sama lo.
Tolong percaya sama dia.
Karena lo bakal nyesel kalau sampai nyia-nyiain cintanya dia.
Setelah hasil tes DNA itu keluar.
Kalau anak yang di dalam kandungan Kamila itu anak gua.
Berarti gue udah ngelakuin hal yang sangat salah sama Kamila.